Presidensi G20 Indonesia 2022 masih berlanjut.
Demi mewujudkan dunia yang pulih bersama.
Di tengah pandemi COVID-19 dan dampaknya.
Agar semangat presidensi G20 Indonesia tetap terjaga.
Dan dirasakan oleh seluruh lapisan masyarakat.
Melalui berbagai lomba yang diselenggarakan dalam G20 BI Stronger Fest.
Berbagai pertemuan tim kerja G20 pun dilangsungkan.
Mengadakan pertemuannya yang ketiga.
secara hybrid pada 9 sampai 10 Juni 2022.
IWG ketiga ini fokus pada tiga agenda.
yaitu investasi infrastruktur berkelanjutan.
Inklusi sosial, dan kesenjangan daerah.
Serta infrastruktur transformatif pasca pandemi.
Pada 14 sampai 15 Juni 2000.
Pertemuan ini menegaskan komitmen G20.
Untuk mencapai tujuan pembangunan dan iklim berkelanjutan.
Termasuk mendorong transisi menuju ekonomi rendah karbon.
Yang tertib, adil, dan terjangkau.
Globalisasi dan pesatnya kemajuan teknologi.
Telah mengubah cara penyedia jasa keuangan.
Beroperasi, dan berinteraksi dengan konsumen.
Juga menandai perlunya sistem keuangan.
Untuk merangkul teknologi terbaru.
Dibutuhkan pengawasan pada perilaku pasar.
Pembahasan dalam flagship seminar.
Banyak digunakan sebagai suku bunga referensi.
yang merepresentasikan indikasi suku bunga pinjam-meminjam.
LIBOR menimbulkan banyak kasus manipulasi.
Resmi mengumumkan diskontinuitas LIBOR pada 5 Maret 2025.
Diskontinuitas LIBOR mengharuskan pelaku pasar bertransisi.
Menggunakan suku bunga referensi alternatif atau ARR.
Transisi ini dibahas dalam seminar internasional.
keuangan pasaran arab dan referensi kredibel
Salah satu rangkaian side event presidensi G20.
Yang diselenggarakan oleh Bank Indonesia.
Bersama OJK, Kementerian Keuangan,
Credible financial market is essential to
Ensure smooth market functioning.
And financial stability.
This issue is also crucial for our
Domestic market as we are paving.

Enhance the market dynamic. On the government
Side, on the government side, we one.
Thing that is very direct to our.
Impacted. This is going to be impacted, and we
Didukung dengan penguatan arsitektur.
Dan ketahanan sistem keuangan internasional.
Di tengah peningkatan berbagai risiko global.
dan kementerian keuangan pada enam belas tujuh belas juni dua ribu dua puluh dua
Sampai 17 Juni 2022. IFAWG.
Yang berfokus untuk memperkuat sistem keuangan global.
Termasuk dukungan bagi negara berpenghasilan rendah dan rentan.